Tersangka kasus mega korupsi Made Oka Masagung akhirnya ditahan di rutan cabang KPK selama 20 hari ke depan.
Made Oka Masagung dalam pemeriksaan keduanya setelah istirahat sepekan karena sakit.
Diperiksa seputar fakta persidangan yang muncul tentang peran perantara atas aliran dana ke Setya Novanto.
Juru bicara KPK Febri Diansyah menegaskan bahwa Madaoka Masagung dalam keadaan sehat setelah diperiksa oleh dokter.
Tadi saya cek ke penyidik, proses penahanan sudah dilakukan.
Jadi sudah ada surat perintah penahanan dari KPK selama 20 hari ke depan.
Namun setelah proses selesai, tentu sebelumnya sudah dicek kesehatan oleh dokter KPK dulu.
Kondisinya cukup sehat, kemudian surat perintah penahanan diberikan.
Dan secara formil juga sudah diterima oleh pihak.
Namun beberapa waktu kemudian ada perubahan kondisi.
Ketika saat itu tersangka mengaku sakit dan kemudian penyidik memberikan waktu bagi tersangka untuk istirahat sebentar.
Sampai dengan tadi saya cek kondisi sudah bisa berbicara kembali.
Jadi kita tunggu perkembangannya bagaimana.
Sebelumnya KPK kembali memeriksa Made.
Masagung yang merupakan kerabat Setya Novanto.
Sebagai tersangka kasus mega korupsi KTP elektronik.
Selain Madaoka, KPK juga memanggil Direktur PT Murakabi Sejahtera Irvanto Hendra sebagai saksi kasus KTP elektronik.
Ini merupakan kedua kalinya.
Made Oka diperiksa sebagai tersangka kasus KTP elektronik setelah sebelumnya Made Oka tidak hadir dengan alasan sakit.
Dalam kasus ini, Madaoka diduga menjadi perantara aliran dana dari Johannes Marliem dan Anang Sugiana.
Sebesar 3,2

Selain Madaoka, KPK juga memanggil Direktur PT Murakabi Sejahtera yang sekaligus keponakan Setya Novanto, Irvanto Hendra.
Irvanto diduga ikut mengatur proyek KTP elektronik dan menjadi penampung dana yang dialirkan ke Setya Novanto sebesar 3,5 juta dolar.